Meski berulang kali dirazia, masih saja banyak warga yang berbuat tindak asusila.
Empat pasangan tak resmi dan belasan penghuni kos.
Rabu malam terjaring razia petugas di beberapa rumah kos di Kota Blitar.
Keempat pasangan bukan suami istri itu kepergok tengah berada dalam satu kamar.
Petugas gabungan langsung merazia sebuah tempat kos serta rumah karaoke di kawasan Karangtengah, Kota Blitar.
Dalam razia itu petugas mendapati 6 orang pelajar putra-putri sedang berada dalam satu kamar.
Selain enam orang pelajar, petugas juga mendapati pasangan bukan suami istri berada dalam satu kamar.
Serta wanita pekerja malam yang tidak memiliki kartu identitas.
Sementara di kawasan Sananwetan, petugas gabungan mendapati belasan wanita tinggal bersama tanpa kartu identitas lengkap.
Bahkan beberapa di antaranya mencoba kabur dengan mengendarai motor untuk menghindari pemeriksaan petugas.
Pada malam hari ini ada 4 pasang yang dinyatakan identitas kependudukannya masih diragukan. Dari Tulungagung, dari
Kabupaten Blitar. Pertama, mereka usia sekolah, tidak memiliki kartu apa sih, siswa dan sebagainya. Tapi kita data.
Razia rumah kos akan terus digelar selama satu bulan penuh untuk menghindari tindak asusila.
Serta menciptakan kondisi aman dan nyaman selama bulan suci Ramadan.